Tapi untungnya ada sebuah strategi di mana signal atau data dari satu teleskop bisa digabungkan dengan signal atau data dari teleskop lain.